Arena yang baru untuk Ahok kembali ke gelanggang. Tadi ada Bang Syahganda. Dilengkapi malam hari ini ada Bang Boni Hargens, Direktur Lembaga Pemilih Indonesia. Selamat malam, Bang Boni. Selamat malam. Oke, tadi Bang Syahganda sudah memaparkan ya, sudah mengatakan bahwa justru memilih Ahok sebagai calon pemimpin ibu kota ini bukan sebuah promosi sebetulnya, Bang Boni. Justru ini adalah sebuah cara untuk menjatuhkan Basuki kembali begitu, Pak Ahok kembali yang dilakukan oleh Pak Presiden Joko Widodo. Bukan menjatuhkan, sorry, nanti Artinya dia nanti korban lagi. mengorbankan ya. Oh, korban lagi karena untuk sebuah proyek yang Anda anggap sebuah mimpi begitu. Iya. Oke, Bang Boni, Anda melihat ada hal yang berbeda tidak dengan kemudian justru Pak Ahok justru muncul di sini untuk masuk sebagai calon CEO ibu kota baru? Ya, saya lebih melihat pertama pada aspek sosok seorang Ahok ya. Pak Ahok ini kan kita tahu lah, Bang Ganda, bagaimana reputasinya, integritasnya, kompetensinya di dalam mengelola public office-nya. Ketika dia gubernur, ketika dia DPR, dan juga saya pikir di Pertamina juga ada baru berapa bulan, Pak Ahok sudah membuat banyak sekali perubahan yang cukup serius. Saya optimis sih, pengangkatan Ahok justru karena Presiden melihat lanskap berpikirnya itu memang luas dan inovatif, orangnya pekerja keras, dan kita semua tahu komitmennya tidak pernah bisa diragukan. Total, kalau dia bekerja itu total. Saya pikir dari aspek itu memang pilihan Pak Jokowi itu satu hal yang strategis. Kalau kemudian tadi Bang Ganda mengatakan justru ini adalah bagian untuk mengorbankan Ahok lagi karena ini proyek ibu kota baru justru ada hal yang secara teknis hitung-hitungannya tidak masuk begitu atau hanya mimpi semata. Bagaimana, Bang Boni? Saya pikir itu nanti teknis kan Ahok nggak kerja sendirian ya. Dia hanya leader lah kalau misalnya dia diangkat. Saya lebih percaya bahwa mereka sudah punya pembacaan.
Evaluasi yang komprehensif soal proyek pembangunan ibu kota baru ini. Artinya nggak perlu terlalu.
Khawatir lah ya. Karena memang yang pertama bahwa ini proyek yang harus jadikan. Dan kita melihat.
Langkah Pak Jokowi ini kan ingin membuat terobosan ke depan penataan negara ini, pemindahan ibu kota.
Ini juga untuk menyelamatkan Jakarta. Dan Ahok diangkat karena memang punya trust yang besar dari publik.
Punya tadi kita sudah bilang punya kompetensi. Nanti kita lihatlah bagaimana dia bekerja. Saya tidak melihat.
Ada peluang justru dia dijatuhkan dengan Dijadikan calon begitu. Dengan pengangkatannya itu dengan.
Jadi calon, menurut saya enggak. Justru itu akan menaikkan kredit point dia, menunjukkan bahwa memang Pak Ahok.
Ini sangat dibutuhkan di segala situasi. Oke, dengan kalau kita compare dengan tiga calon yang
Yang lainnya ada Bambang Brojo di sana, ada Abdullah Azwar Anas misalnya. Menurut Anda bagaimana, Bang?
Boni? Ya, saya pikir semuanya juga punya kompetensi ya. Apalagi Pak Bambang ya, ahli betul di bidang perencanaannya. Bidang.
Ekonomi dan sebagainya. Mungkin karena ini proyek ini kan ada target waktunya. Dibutuhkan orang.
Yang bisa kerja cepat. Orang yang juga konsepnya sejalan dengan presiden. Dan Pak Ahok punya masalah.
Lalu bahwa dia bisa kerjasama dengan Pak Jokowi. Dan ini landasan historik yang juga bisa.
Menjadi dasar pertimbangan presiden. Oke. Bang Ganda, ada lanskap soal pembangunan, kerja cepat dan lain sebagainya.
Sampaikan oleh Bang Boni. Anda setuju bahwa Ahok adalah sosok yang layak untuk CEO ibu kota?
Yang baru? Kalau gini loh, Jokowi menganggarkan pada APBN 2020 itu 2 triliun untuk proyek.
500 triliun. Oke. Itu kamu percaya nggak itu proyek? 2 triliun untuk 500 triliun. Ini yang udah dianggarkan. Itu 2 triliun.
Triliun ini proyek apa? Ya. Jadi ini sebenarnya ini proyek ini cuma proyek jargon. Untuk
Konteks sekarang ya, ketika seluruh dunia, apalagi kamu lihat 2 hari lalu, ya itu.
Orang itu sekarang udah nggak ada lagi mainin uang, orang nyimpan uang semua. 8 negara yang kata kepala Bappenas, ya itu.
Amerika, China, Italia, Jerman, apa semua yang disebut itu ya, kecuali Abu Dhabi ya dan Denmark adalah.
Negara kan, itu semuanya ekonominya lagi down gara-gara virus corona. Dia nggak akan mungkin investasi sekarang. Jadi kalau LBP
Bilang 30 triliun, apa 30 swasta akan ini dari luar negeri, itu bullshit, nggak ada. Nah, sosok Ahok.
Sendiri menurut Anda layak tidak masuk ke situ? Kalau itu nggak ada masalah. Kalau Ahok itu kan dia sebagai orang kerja, misalkan itu is.
Oke aja. Buat saya apakah Ahok, apakah si Brojonegoro ya. Saya yang paling penting Ahok dia orang katakanlah.
Dia sudah lepas dari penjara, dia sudah menyelesaikan urusan dia di masa lalu. Jadi buat saya itu.
Dihitung kinerjanya. Kinerja is fine aja. Oke, dia misalkan dengan siapa? Dengan si Brojonegoro.
Dipilih oleh Jokowi. Tapi maksud saya, kenapa dia ini yang dipilih? Karena Ahok ini orang yang tidak ngitung.
Risiko yang technical dan ininya dia pokoknya ambil politiknya, ini yang bahaya sebenarnya. Ambil politiknya.
Bagaimana menurut Anda? Iya, dia ngambil risiko untuk berkorban ketika ini akan menjadi.
Barang mangkrak, ya, ini saya kasih tahu aja. Meikarta sekarang 20 triliun uang Cina nggak.
Masuk, right? Baru masuk 4 triliun. Alasannya apa? Katanya ada gerakan anti Cina. Kata siapa?
Kata kepala divisi BKPM, boleh dicek. Bohong, itu nggak ada uang dari Cina. Kereta api cepat sekarang.
Di stop kenapa? Katanya banjir.
Uang nggak ada. Di dunia ini uang lagi nggak ada.
Jadi kalau orang ngerti tentang
Ekonomi dunia sekarang, pertumbuhan ekonomi.
Dunia hancur, ekonomi.
Indonesia terkait hancur, pertumbuhan.
Ekonominya. Nah, berarti tidak ada.
Ekspansi dalam waktu dekat.
Ibu kota baru.
Tiba-tiba Ahok mau?
Karena Ahok ini memang.
Dia itu sudah terbukti.
Di masa Jokowi dilindungin.
Ahok ya ketika berhadapan dengan.
Ahoknya di penjara karena Jokowi nggak lindungin dia.
Jadi ketika kemudian.
Katakanlah presiden memilih Pak Ahok.
Begitu untuk menjadi calon CEO.
Satu hal yang baik atau justru buruk?
Bagi Basuki Cahayapurnama sendiri?
Ya kalau dari sisi saya.
Oke, bagaimana Bang?
Kasihan Ahoknya justru sebetulnya bagaimana menurut Anda?
Buat saya sih justru.
Karena memang kelihatan bahwa.
Dia dibutuhkan di dalam segala situasi.
Kita lihat positifnya aja.
Ahok masuk penjara.
Nggak ada hubungannya sama Pak Jokowi.
Itu kan tekanan politik.
Yang terlalu besar ke proses pengadilan.
Dan kita tahu semua konteks itu.
Jadi tidak ada hubungan Pak Jokowi lah.
Ibu kota baru ini.
Saya lebih melihat kompetensi.
Dan juga track record Ahok dalam.
Bekerja itu memang tidak bisa kita ragukan.
Bambang juga bagus.
Tapi ya karena kita membahas soal Ahok.
Ya otomatis lah Ahok ini sosok yang.
Sampai hari ini saya tidak punya alasan.
Untuk meragukan kinerjanya.
Kenapa Bang Boni mengatakan justru ini
Menambah kredit bagi seorang Basuki Cahayapurnama?
Ya, artinya bahwa dalam segala.
Konteks, di setiap situasi dia dibutuhkan oleh negara.
Itu kan menunjukkan bahwa dia seseorang, dia.
Dan dia punya kapabilitas.
Maka harusnya disyukuri.
Dan tentu Ahok harus bangga.
Itu dibutuhkan atau justru karena faktor kedekatan?
Dengan istana, dengan presiden.
Itu kan juga kemudian dikritisi oleh sebagian pihak.
Ya, kedekatan dengan presiden karena fakta sejarah.
Bahwa dia pernah menjadi wakil gubernurnya Pak Jokowi.
Dan Pak Jokowi melihat sosok Ahok lebih dekat.
Daripada semua orang.
Dan dia lebih mengenal Ahok dari kita.
Artinya bahwa pertimbangan presiden bukan sentimen pribadi.
Tetapi bahwa pengenalan tentang kualitasnya.
Tentang dirinya, kompetensinya.
Bukan justru seperti yang tadi Bang Ganda katakan ini.
Kalau Bang Ganda memang kan tugasnya untuk mengatakan.
Kalau saya kan mengatakan faktanya.
Saya kan mau mengatakan bahwa.
Semua pemimpin yang mulai tidak populer.
Itu dia perintahkan Andi Arief.
Untuk ngurus isu ada harta di Gunung Padang.
Aku masih ingat itu ya.
Ketika Megawati mulai tidak populer.
Dia bilang ada harta karun di Batu Tulis, Bogor sana.
Ini juga sebenarnya.
Jokowi kalau dia mau, saya bilang.
Sebenarnya ini ketika Andrinov kepala Bappenas.
Di sinilah lahirnya rencana ibu kota baru.
Karena ekonomi growth masih bagus.
Ekonomi dunia masih bagus.
Kemudian si Andrinov inilah arsiteknya.
Tapi kan waktu itu tidak terjadi.
Kenapa nggak terjadi?
Karena memang agenda ini tidak ada.
Jadi aku bilang sama Reinhard tadi Boni.
Kalau dalam catur ini namanya.
Tadi aku dengar ya.
Langkah amplop ini.
Nggak dibicarakan dalam kampanye yang begitu penting.
Di seluruh dunia kampanye itulah di situ dilahirkan.
Yang namanya pikiran-pikiran penting itu.
Misalkan pindah ibu kota.
Tapi nggak ada.
Nah, ini berarti.
Ya kan, something strange, ganjil.
Nggak apa-apa, bukan.
Kalau misalkan Jokowi sekarang.
Saya lebih tertarik.
50 triliun aja. Saya lebih tertarik melihat apakah Ahok nanti benar dipilih.
Kenapa kalau dipilih dan tidak itu kenapa Bang Boni?
Ya, kalau dipilih kan artinya.
Kelasnya naik dong.
Nah, yang kedua.
Kalau nggak dipilih artinya memang.
Dalam pengertian bahwa.
Tidak ada intervensi.
Tidak ada yang tadi dibilang Mas Ganda karena.
Kedekatan dengan Pak Jokowi dan sebagainya.
Kan proses pemilihan nanti juga transparan.
Artinya kita jangan berburuk sangka dulu ya.
Saya pikir itu aja sih.
Saya justru baik sangka.
Poin dari saya.
Saya kasih tahu dia.
Hal-hal yang saya ketahui juga.
Bagaimana kenapa Basuki Cahayapurnama di penjara kemarin.
Ya kan saya banyak tahu juga.
Tapi kan di forum ini saya nggak mau.
Di belakang layar saya bisa kasih tahu.
Baik, Bang Ganda, ketika kemudian ada sebagian publik yang.
Menolak mungkin karena mengingat dosa dosa yang lama.
Soal penodaan agama kah, soal etika dan lain sebagainya.
Menurut Anda apakah itu memang satu faktor yang cukup kuat?
Untuk bisa menolak Basuki untuk kembali ke gelanggang.
Masuk ke dalam mengurusi satu ibu kota yang baru.
Ya kalau misalkan kita pakai standar good governance.
Governance ya. Itu kan di dunia ada standarnya.
Ya, bahwa orang kalau dia ada catatan kriminal.
Ya kan, dia itu sudah harus tidak masuk lagi dalam publik.
Public office ya atau ini.
Ya itu kan nggak tahu kenapa ini kan masih ada orang bilang.
Oh, itu karena masalah penistaan agama bla bla bla.
Tapi ini kan kita tunggu loh, ini ada standarisasi.
Standarisasi, ya kan, siapa pun yang diputuskan oleh Mahkamah Agung Republik Indonesia.
Maka kita mengatakan itu adalah hukum.
Ya kan sama seperti misalkan Jokowi, kalau dia ngomong di presiden.
Ya kita bilang itu presiden.
Saya Sagandang suka nggak suka dia presiden.
Nah sama kayak Mahkamah Agung lah.
Artinya Mahkamah Agung ini.
Jadi poinnya apa Bang Anam?
Artinya kalau dia memang punya catatan itu.
Orang rakyat berhak mengatakan, kalau good governance.
Bang Boni, catatan kriminal seorang Basuki Cahayapurnama.
Nggak ada lah.
Kemarin itu kan keputusan politis yang apa ya?
Keputusan hukum yang dipolitisasi.
Semua orang yang berpikir waras tahu Ahok nggak bersalah.
Penjara 2 tahun itu kan korban politik.
Artinya bahwa itu juga tidak menjadi dasar seakan akan Ahok ini kriminal.
Secara de jure memang kelihatan hanya kriminal karena di penjara.
Tapi kan de facto publik juga merasakan, melihat dan tahu bahwa Ahok bukan penjahat lah.
Ya, kita bisa berbeda dalam banyak hal, Pak Ganda.
Tapi kalau soal yang begini mungkin harus lebih objektif lah melihatnya.
Bahwa masa yang bergelombang waktu itu menuntut Ahok mundur dari gubernur.
Dan harus masuk penjara.
Itu semua mempunyai kontribusi besar terhadap pemenjaraan 2 tahun itu.
Tetapi kan Ahok seorang warga negara yang baik.
Dia menjalaninya.
Ya, dia menjalaninya dengan Ya kan saya nggak mempersoalkan dia bertanya bagaimana kalau rakyat mempersoalkan.
Saya bilang rakyat itu bukan, rakyat itu punya legitimasi.
Kan gitu kan ada yang persoalkan ada kan sekarang.
Kenapa dia bilangnya karena memang itu ada hak mereka untuk mempersoalkan.
Ya kan, bahwa kemudian dia sudah menjalani hukuman.
Itu juga dia punya hak sebagai warga negara.
Soal penolakan warga bagaimana menurut Anda?
Warga yang
Sebagian publik lah katakan begitu ya.
Warga yang mana, karena kan 100 orang, 200 orang dibayar untuk berkumpul menolak juga kan.
Karena itu kan gerakan politik.
Kalau misalnya seluruh rakyat Indonesia atau mayoritas rakyat Indonesia turun ke jalan dan menolak.
Seperti yang mereka lakukan ketika Pak Harto harus turun 98.
Itu baru namanya suara rakyat dan suara Tuhan.
Tapi kalau segerombol orang pakai simbol agama, pakai simbol apa pun, turun ke jalan.
Teriak Ahok PKI, Pak Jokowi PKI, ya semua orang tahu itu agenda politik yang dibayar Bang Ganda.
Enggak, semua itu tahu bahwa saya nggak ada orang pendukung Ahok, saya nggak akan mungkin bilang dibayar.
Karena orang itu pasti ada yang mendukung Ahok.
Ini kita juga ngormatin aja orang-orang itu nggak apa-apa protes.
Tadi Reinhard nanya, ada mereka punya legitimasi nggak sih untuk protes?
Karena apa? Karena Karena kalau governance itu, ya kan persoalannya kemudian kita tafsirkan politik. Catatan tadi begitu ya.
Tapi kan sudah selesai sebetulnya Mas Adumannya. Oke.
Tapi kalau orang beda misalkan, saya di penjara dulu.
Misalkan sama Pak Jurrahman.
Ya kan Pak Jurahman sekarang jadi jurubicara presiden.
Tapi kan orang tahu bahwa kita memang berjuang lawan Soeharto dulu.
Beda sama kasus Ahok itu.
Ya kan? Itu sih intinya.
Oke, nanti kita bahas soal itu lagi, soal kemudian bagaimana dampak politik.
Kalau kemudian presiden memilih Ahok.
Dampak politiknya untuk Presiden Joko Widodo ada tidak sih karena kemudian.
Karena catatan kasus yang lama tadi.
Kita bahas nanti usai jeda ya, Bang Boni dan juga Bang Ganda.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.